Kutukan dan karunia, ku terjebak di antara dua dunia.
Jalani semua kutukan dan karunia. Ku terjebak di antara dua dunia. Udah kamu bikin.
Semua orang takut gara-gara gosip yang kamu bikin.
Terus kamu ngambil HP mama, nggak bilang.

Gini gini gini lah. Geus pararusing.
Tong ribut wae.
Adi lanceuk pada ribut.
Mendingan sekarang mah sudah pulang aja.
Kita istirahat semuanya.
Yang namanya hantu itu tidak akan pernah ada.
Dedemit, tuyul.
Apalah, rumah kayak gini kan bagus coba.
Itu jangan pernah takut sama hal.
Dan itu tadi hantu villa.
Ya, ayah ngapain ngeledekin Rafa?
Padahal tadi yang paling takut siapa?
Yang teriaknya paling kencang siapa yo?
Bella, tadi itu ayah bukannya takut.
Udah makan ah.
Mama tahu Ali teh khawatir banget sama adik kamu.
Tapi sekali-sekali biarin aja tuh dia sendirian.
Biar dia itu belajar mandiri dan gak jadi penakut lagi.
Palingan juga masuk kamar dia tidur.
Terus ah, pada makan lagi ah.
Gara-gara hantu jadi rariweuh rek makan teh.
Kenapa sih nggak ada yang percaya sama aku kalau di situ ada hantu?

Aku harus buktiin ke mereka semua kalau di situ ada hantu.

Apa tuh?
Aku harus berani.
Aku mau berpulang ke Mas.
Aku mesti bisa.
Aku harus buktiin ke mama.
Kalau di situ ada hantu.
Itu kan hantunya ada.
Ya beneran ada.
Kok bobonya ditutupin gitu sih?
Buka ya sedikit selimutnya ya.
rafa kok gak ada
Suara apa itu?
Meni cempreng gitu.
Aduh, ampun hantu. Ampun, jangan makan saya, hantu.
Dikenyot juga ada ASI.
Ampun, ampun, ampun.
Tahan tuh, enak aja.
Ini teh saya, Bu Ranti.
Ya, Bu Ranti.
Atuh nanaonan sih make kayak gitu segala kayak tukang borak.
Heh, saya ini teh lagi maskeran pakai bangkong supaya muka saya tambah putih.
Enak aja dibilang hantu.
Tahu apa saya teh lagi riweuh ya teh, lagi pusing.
Kunaon atuh ente, ada apa, what happened, aya naon?
Eta si Rafa nggak ada di kamarnya.
Mana sih eta budak?
Ah, Pak Rete mah malah teriak-teriak hantu.
Bukannya nggak bantuan, ari Pak Rete teh kumaha sih?
Kelaanan emang eta budak ka mana?
Nya teu nyaho.
Mun saya tahu mah nggak akan nyari ya tuh.
Aduh, apaan sih ayah?
Gak malam, gak pagi, berantem aja terus.
Kayak anak rebutan permen deh.
Ini nih, ayah kamu Bella.
Masa tante dibilang hantu?
Udah tahu tante lagi panik nyariin Rafa.
Emangnya Rafa nggak ada di kamar, Mah?
Kalau Rafa ada di kamarnya, nggak mungkin atuh Mama teriak-teriak nyariin Rafa.
Mama teh takut.
Rafa di luar sana sendirian.
Coba dia teh nggak tahu wilayah sini.
Mama takut dia nyasar kenapa-napa.
Ya udah, Mama tenang aja, biar Ali aja yang cariin ya.
Ma, aku udah cari buktinya. Ternyata bila itu ada hantunya.
Hah?
tidak ada boki
tidak ada boki
Pak.
Shh.
itu si rafa
Aku udah rekam, Ma. Kita pulang aja ya.
Bu Ranti, denger sendiri kan?
Udahlah, demi keamanan.
Mendingan kita pulang aja.
Pak Rete itu pejabat pemerintah.
Bukannya menenangkan malah nambah nakut-nakutin.
Masa Pak Rete malah jadi penakut.
Saya itu bukannya takut.
Nih Kak, lihat Kak.
Itu ada hantu.
Ini gak ada apa-apa, Rafa.
Kamu salah ngerekam kali.
Kok nggak ada?
Perasaan tadi ada deh.
Mungkin rusak kali.
Tapi itu kan HP Mama.
Kamu mah bener-bener ya.
Gara-gara kamu ambil handphone mama.
Datanya hilang semua.
Loh, perasaan tadi ada kok, Ma.
Perasaan tadi handphonenya nggak rusak.
Kamu teh ya.
Kamu hari ini bener-bener bikin mama teh keselnya maksimal.
Udah kamu bikin semua orang takut gara-gara gosip yang kamu bikin.
Terus kamu ngambil HP mama.
Terus semua datanya hilang.
Rafa, kamu teh kenapa sih?
Maaf, Ma, Rafa nggak sengaja.
Gak usah dimarahin.
Untungnya Rafa gak kenapa-napa kok.
Kamu denger ya?
Pokoknya mulai malam ini.
Kamu gak boleh pergi ke mana-mana.
Dan satu lagi.
Jadi kamu tuh gak kepikiran hantu-hantu terus.
Huntah hantu, huntah hantu wae.
Emang di villa itu ada hantunya.
Ku mama hukumannya bakal ditambah. Mau?
Bubar, bubar, bubar.
Udah malam, mendingan kita istirahat.